apa yang menjadi bunyi
Sidang kasus penganiayaan anak di bawah umur.
Dengan terdakwa Bahar Smith kembali digelar Rabu pagi.
Namun, kali ini sidang digelar di gedung perpustakaan.
Dan Kearsipan Kota Bandung.
Dengan alasan keamanan dan kondusivitas jalannya sidang.
Bahar Smith yang duduk mengenakan peci dan kemeja putih.
Terlihat tenang menjalani persidangan.
Sidang dengan agenda pembacaan eksepsi atau dakwaan.
Pada sidang perdana 28 Februari lalu ini.
Berlangsung sekitar 1 jam.
Di hadapan majelis hakim, nota keberatan atau eksepsi.
Disampaikan secara bergantian oleh kuasa hukum.
Total ada 15 kuasa hukum yang mendampingi terdakwa Bahar Smith.
Dalam eksepsi, tim penasihat hukum menyatakan.
Beberapa poin keberatan atas kliennya.
Di antaranya Pengadilan Negeri Bandung tidak berwenang mengadili.
Surat dakwaan yang kabur dan dianggap tidak menjelaskan secara rinci.
Meminta sidang digelar di Pengadilan Negeri Cibinong.
Akan membebankan ongkos perkara ke negara.
Serta pasal berlapis yang dianggap berlebihan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.